Saudara, TPN Ganjar Mahfud menyebut akan menghadirkan seorang Kapolda.
Sebagai saksi dalam sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Hal ini dilakukan guna membuktikan dugaan kecurangan dalam proses pemilu 2024 lalu.
Rekapitulasi hasil pemilu 2024 masih bergulir di KPU.
Namun, tim pemenangan nasional Ganjar Mahfud sudah ancang-ancang mengajukan gugatan.
Dugaan kecurangan ke Mahkamah Konstitusi.
TPN Ganjar Mahfud berencana menghadirkan seorang Kapolda sebagai saksi.
dalam sidang gugatan hasil pemilihan Presiden 2024.
Ini dilakukan untuk membuktikan dugaan kecurangan yang terjadi dalam proses pemilu.
Tapi kita sedang mendiskusikan itu secara internal ya.
Bagaimana kita akan menampilkan semua saksi-saksi dan ahli yang akan kita ajukan nanti.
Tunggu aja sampai sidang di MK nanti.
Listyo mengaku masih menunggu siapa nama Kapolda yang akan dihadirkan tim hukum TPN Ganjar Mahfud.
Ia juga menyebut akan memproses jika ada Kapolda yang melanggar aturan.
Terkait dengan isu ada saksi dari Kapolda dan sebagainya, ya kita tunggu saja.
Apabila memang betul ada melanggar ya kita proses.
Berarti kalau dipanggil MK diizinin ya, Pak?
Sementara dosen STHI Jentera, Bivitri Susanti menyebut hadirnya Kapolda sebagai saksi di sidang sengketa pemilu di MK.
Adalah untuk membuktikan kecurangan yang terjadi.
Tidak hanya sebatas keterlibatan institusi, tapi hingga presiden.
Dan dugaan yang saya duga.
Dan ya sebenarnya cukup pasti kalau memang Kapolda ya.
Yang ingin dibuktikan melalui kehadiran saksi yang diinginkan ini adalah.
Dugaan pelanggaran yang sifatnya terstruktur, sistematis, dan masif.
Yang artinya terstruktur dan sistematisnya itu juga akan melibatkan keseluruhan institusi.
Bahkan sampai kepada presiden.
Karena itulah sebenarnya yang tengah dibicarakan belakangan ini.
Dan kini, publik tinggal menunggu.
Permohonan yang akan diajukan TPN.
Ke Mahkamah Konstitusi terkait dugaan kecurangan yang terjadi selama proses pemilu.
Dan TPN punya waktu paling lambat.
3 hari setelah Komisi Pemilihan Umum menetapkan hasil pemilu nasional.